Kalau di Indonesia sudah sangat terasa kemeriahan jelang Idul Fitri 1444 Hijriah.
Kali ini kita akan mengajak Anda terbang ke New York untuk melihat bagaimana suasana Lebaran di sana.
Nah, telah bergabung bersama kami Davira Hairunisa, warga negara Indonesia yang berada di New York, Amerika Serikat.
Selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Davira.
Mbak, ini kalau di Indonesia kan sudah ditetapkan setelah melihat hilal kemarin bahwa Lebaran akan jatuh pada tanggal 22 atau hari Sabtu.
Kalau di New York atau di Amerika sendiri, seperti apa penetapannya? Apakah hari Jumat atau Sabtu?
Ya, selamat sore Mas Reza dan Mbak Ayu.
Kalau di New York sendiri itu sebenarnya hari Jumat.
Jadi memang semuanya kalau di Amerika setahu aku semuanya di hari Jumat 21 April.
Baik, Mbak, mungkin bisa dijelaskan.
Bagaimana sih penentuan Idul Fitri di sana?
Kalau kita kan di Indonesia dengan cara melihat hilal ya.
Kalau di New York, di Amerika seperti apa, Mbak?
Iya, kalau di Amerika sendiri itu juga moon sighting sih, Mbak.
Jadi hilal dan ada organisasi sendiri yang memang menentukan.
Kalau misalkan memang hilal sudah terlihat itu di tanggal 21.
Dari awal sih setahu aku emang nggak ada perdebatan kalau di Amerika.
Oke, Mbak Davira, kalau misalnya kita tanya tradisi Lebaran di Indonesia kan banyak begitu ya.
Tapi kalau di Amerika seperti apa sih?
Atau ada rencana apa untuk Lebaran besok begitu?
Iya, jadi kalau di kampus aku sendiri itu kan aku di Columbia kuliahnya.
Nah, itu setiap hari kita sebenarnya ada iftar.
Dan nanti di hari Id itu ada sholat Idul Fitri juga sebenarnya di kampus.
Nah, tapi sebetulnya kalau di New York sendiri itu alhamdulillahnya komunitas Indonesia tuh kuat banget.
Jadi kita ada Masjid Indonesia bahkan di Queens itu daerahnya.
Dan itu ada juga takbiran, bahkan sholat Idul Fitri juga ada dan juga halal bihalal.
Jadi lengkap deh.
Dan satu lagi ada juga di KJRI itu ada halal bihalal juga, Mbak Ayu dan juga Mas Reza.
Wah, seru banget pasti ya nanti seluruh warga negara Indonesia berkumpul merayakan Idul Fitri di Amerika.
Tapi yang saya juga penasaran, Mbak Davira, ini setahu saya informasi yang saya dapatkan
Itu kan di New York itu sempat ada pemusatan untuk sholat tarawih ya di Times Square.
Nah, kalau misalkan untuk sholat idnya sendiri, apakah ada pemusatan?
Juga atau tidak?
Kalau untuk sholat Id itu ada di beberapa lokasi sih, Mbak Ayu.
Jadi di masjid-masjid di New York sendiri kan masjidnya sebenarnya lebih dari 200 masjid di New York itu sendiri.
Jadi memang terpisah-pisah.
Sama ada juga sebenarnya di lapangan itu di Washington Square Park itu nanti ada sholat Id katanya sih gitu.
Oke, kalau Mbak Davira sendiri rencananya akan pergi ke mana di antara beberapa tempat pemusatan tadi?
Ya, aku insya Allah bakal ke Masjid Al-Hikmah, Mas, di Queens.
Di Masjid Indonesia.
Karena setelah itu bakal ada halal bihalal juga sama orang-orang Indonesia di sana.
Nanti mungkin setelah itu baru ke kampus dan juga ke KJRI.
Berarti masih sempat nanti ya makan ketupat, pakai opor, pakai rendang gitu ya biar.
Biar lebih berasa banget suasana lebarannya walaupun jauh dari kampung halaman gitu ya.
Di sini banyak orang Indonesia dan juga makanannya juga makanan Indonesia gitu.
Jadi nggak terlalu homesick lah.
Waduh, memang yang paling dirindukan ketika Lebaran itu harus ada ketupat.
Sambal goreng, opor, wah itu udah menu wajib.
Itu dia. Harus ada.
Mbak Davira, saya ingin tahu nih ketika nanti besok ya melaksanakan Idul Fitri.
Sholat idnya itu ada nggak sih perbedaan dengan di Indonesia? Mungkin dari rokaatnya.
Dan kemudian bagaimana aktivitas setelah itu?
Apakah ada libur karena sedang berkuliah di sana atau akan melanjutkan aktivitas seperti biasa?
Iya, kalau di Masjid Al-Hikmah sendiri, setahu aku nggak ada perbedaan sih.
Kita aja mendatangkan ustadznya dari Indonesia gitu.
Jadi memang sama.
Dan ada takbiran juga seperti di Indonesia kayak gitu.
Nah, kalau untuk libur, karena memang di Amerika sendiri belum ada public holiday untuk Eid gitu ya.
Khususnya untuk state New York.
Jadi memang aktivitasnya seperti biasa sebenarnya.
Jadi kalau ada yang memang ujian, ujian.
Kalau ada yang kuliah ya kuliah.
Oke, satu hal yang bisa dilakukan sebelum waktu sholat Id besok adalah zakat fitrah.
Bagaimana bentuk zakat fitrah?
bagaimana bentuk zakat fitrah yang dilakukan di amerika sendiri
Kalau di sini kan kita bisa menggunakan beras atau uang begitu.
Tapi kalau di Amerika seperti apa sih, Mbak?
Iya, kalau di Amerika itu, kalau di Masjid Al Hikmah, setahu aku itu memang mengumpulkan lewat uang ya Mas ya.
Nanti akan dibelikan di Indonesia gitu.
Nah, di kampus sendiri juga ada mengumpulkan sih untuk zakat fitrah.
Jadi teman-teman mahasiswa yang mau berzakat fitrah itu bisa banget untuk bayar lewat kampus juga.
Jadi ada Muslim Student Association-nya gitu.
Mbak Davira, mungkin bisa diceritakan sudah berapa lama tinggal di New York dan aktivitasnya sekarang apa aja sih, Mbak, selama bulan Ramadan ini?
Iya, jadi sekarang kurang lebih berarti hampir 10 bulan harusnya gitu ya di New York.
Dan aktivitasnya jadi seperti biasa, kuliah tetap jalan, Mbak Ayu.
Tapi kalau misalkan Sabtu Minggu biasanya aku ke Queens.
Jadi aku tinggal di Manhattan dan biasanya ke Queens tuh sekitar 1,5 jam buat ke masjid.
Nah, itu rame banget kalau hari Sabtu Minggu.
Jadi ada buka bersama bareng-bareng, terus ada terawih juga, dan ada itikaf juga 10 hari terakhir.
Nah, kalau di kampus pun kayak gitu.
Jadi kalau di kampus itu tiap hari ada buka iftar bersama dan itu gratis buat seluruh mahasiswa muslim.
Dan kalau misalkan ada yang mau join juga gitu ya, itu boleh banget juga.
Dan ada itikaf juga.
Jadi kalau di kampus tuh ada qiyam setiap 10 hari terakhir gitu.
Oke, kalau tadi diajakin saya sebenarnya juga mau join.
Cuma karena jaraknya agak jauh.
Doain aja mudah-mudahan tahun depan.
Juga bisa join barengan Mbak Davira untuk sholat id di sana sekaligus juga iktikaf gitu ya.
Mbak Davira, terima kasih banyak atas waktunya.
Dan selamat Lebaran karena merasakan atau merayakan Idul Fitri duluan di sana ya.
Salam untuk teman-teman warga Indonesia di New York.